Abis gadoin jengkol ya?
Iyo, makannya sebakul.
Kok Neng Saraheyo ketawanya kayak Bang Muklis?
Iya, soalnya Sarah suka sama Bang Muklis.
Bang Muklis, Udin, ngapain sih di sini?
Niup-niup pudin lagi.
Nanti kesurupan, musuhan setan.
Biarin. Pudin mau kesurupan.
Tak Pudin kesurupan mat. Oh.
Suara aku kenapa jadi hilang begini sih ya Allah?
Wah, duh. Ini mah bener kita kesesat di hutan belantara.
Aduh, jangankan rumah, jalanan aja nggak ada.
Iya kan, betul tenan katamu.
Kata simbokku, ora apik tenan kita di sini.
Diomongin, dibilangin. Awan buat. Kamu. Iya.
Yaelah, gitu doang takut.
Amazing, amazing. Jangan, jangan, jangan, jangan.
Ada hewan buas. Monster, monster. Ada apa? Ada apa? Ada apa ini? Ada apa ini? Ada monster.
Tenang, tenang semuanya.
Saya bawa HP mahal, pasti sinyalnya kenceng. Alhamdulillah. Langsung telepon mobil derek datang ke sini.
Sabar, sabar. Alhamdulillah ada jawaban. Apa katanya? Alhamdulillah. Apa katanya? Apa katanya? Alhamdulillah. Di luar jangkauan. Ah, kalau sinyal itu namanya.
Baru inget. Pakai handphone saya aja. Nah, gimana? Ade.
Pesantren. Gua sabet. Saya lupa kalau saya nggak bawa handphone. Ya.
Ya Allah, gimana ini kalau sampai suaraku masih serak? Aku bisa gagal lomba. Udah.
Jam segini juga Umi sama rombongan pesantren juga belum datang.
Bisa saya bantu? Waalaikumsalam. Afwan, Bu, saya boleh pinjam handphonenya sebentar?
Boleh, ini handphonenya.
Silakan. Kalian berdua langsung duluan aja ya.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar Ya Allah, Cang Badrun kok.
cing may juga
Aktif terus sih? Cing Mai juga.
Kenapa perasaanku jadi gak enak kayak gini ya Allah?
Ya udah Bu. Makasih ya, Bu ya. Iya, sama-sama. Saya pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Umi, Tati, Positi, semuanya. Sobri lapar sama Lukman. Bener banget tuh. Ya udah Positi disiapin nih makanannya, anak-anak udah pada lapar kasihan. Gitu ya, Mi. Nah.
Benar itu positif. Iya. Iya dah. Eh, tapi Mi kagak bawa piring, kagak bawa apa Mi? Ini pakai apaan?
Tenang, tenang, tenang. Jalan-jalan ke kebun pala. Cakep. Itu kebun punya Pak Edi.
Cakep. Nggak usah pusing kepala, pakan pakai daun pisang pun jadi.
Alfukat, Haikal, Ismail, kalian tolong cariin daun pisang ya. Asyaf, Ustaz. Asyaf, Ustaz. Iya.
Anterin itu saya ya ke tempat lomba MTQ.
Boleh, Teh. Alamatnya di mana? Alamatnya tah. Tah.
Lah buset, Cigandeng. Jauh amat teh. Lu aja tuh. Kagak.
Arolo-olo pisannya ini tukang ojek aja meni olo-olo sombong sia. Ngomong jadi pilot.
Dengar ya. Saya mau naik ojek teh tuh, lihat duitnya banyak. Tah, nggak usah ongkosnya.
Si Abang teh kumaha? Hati-hati.
Maaf, Bu, saking semangatnya sampai silok saya ngeliat duit Ibu. Ya udah, sama saya aja, Bu, naik.
Ayo ke tempat MTQ kan? Iya, tahu alamatnya? Tahu itu.
Bubun. Ya, pokoknya sama-sama tahu ke mana juga. Cepet. Tak tong sadarombong.
Jadi tukang ojek teh tah. Rezeki nggak ke mana. Kalau pisan. Udah belum, Bu? Tuh. Ini kalau
Gara-gara Haji Badrun ini kita nyasar-nyasar ke sini-sini gak karuan. Coba kalau kita nggak nyasar. Eh, gua denger lu ngomong.
Udah, nggak ada yang perlu disalahin, nggak guna nyalah-nyalahin orang, percuma nggak bantu.
Kita buat keluar. Sekarang kita nyari ide aja gimana cara kita keluar dari hutan. Hai.
Kak, jangan. Mendingan kalian di sini aja. Nanti kalau kepisah-pisah malah nanti ada masalah.
Baru udah kita ngumpul aja di sini, lebih aman ya. Afwan bin ala Umi, tapi lebih baik.
Ana wahai wasobluk mencari bantuan karena Allah tidak suka orang-orang yang putus asa.
Benar tuh, Mi. Afwan, Umi. Benar apa kata Kak Rahmat, daripada kita nunggu di sini kelamaan, ntar keburu.
Malam. Naam Umi. Hais wasobluk gum. Wow. Udah deh, be. Lu pada pergi deh.

Betawi. Al Mukarram Haji Haji.
Pemegang kunci surga.
Begini banget sih nasib Udin.
Pasti Neng Sarah sedih nih.
Cinta itu kan.
Harus bareng-bareng dalam keadaan apa pun.
Dalam keadaan sedih maupun senang.
Bang Pudinnya Sarayo.
Ya. Itu matanya kenapa?
Ini kelilipan nih Saraheo.
Hah? Aduh. Kelilipan apa, Bang Pudin?
Kelipan cintanya Neng Sarayo.
Bang Udin bisa aja.
Gitu. Nih.
Dikipasin lagi biar makin banyak cintanya Bang Pudin sama Sarahyo.
Abis gadoin jengkol ya?
Iyo, makannya sebakul.
Kok Neng Saraheyo ketawanya kayak Bang Muklis?
Iya, soalnya Sarah suka sama Bang Muklis.
Pak Muklis. Udin.
Ngapain sih di sini niup-niup pudin lagi?
Nanti kesurupan, musuhan setan.
Biarin. Pudin mau kesurupan.
Takut Pudin kesurupan macan.
Yang bener dong itu kalau ngejemur begitu.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Kamu harus ketik lagi dari ulang semuanya.
Ketik dari ulang yo, semuanya.
Ada aja sih.
Lagian kamu tuh takut banget deh sama harimau.
Harimau itu kan sama kayak kucing.
Cuma agak gedean dikit.